Rumah Sakit Umum Daerah Abdul Manap, Kota Jambi.
Keceriaan kedua kakak beradik tersebut bertambah setelah mendapatkan hadiah sepeda baru dan sembako dari Wali Kota Jambi.
Awalnya, kakak beradik ini menjalani rapid test dengan hasil reaktif setelah di lingkungan tempat tinggal mereka ada pasien positif COVID dari klaster Goa.
Saat dirawat, keduanya sempat depresi.
Orang tua mereka tetap mendampingi dan memberi semangat dengan tetap memperhatikan protokol kesehatan COVID-19.
Di Kabupaten Pasuruan, Jawa Timur, sekitar 16 pasien dinyatakan sembuh dari COVID-19.
Setelah menjalani isolasi di
Hotel Permata Biru, Kecamatan Prigen.
Ke-16 pasien yang rata-rata merupakan petugas medis Rumah Sakit Umum Daerah Bangil dan keluarganya ini dinyatakan sembuh setelah dua kali hasil swabnya negatif.
Pada pasien-pasien yang terkonfirmasi positif, ya, yang kemudian tanpa gejala, ya. Nah, ini kita isolasi atau kita karantina di SKB dan di Permata Biru.
Berdasarkan catatan gugus tugas COVID-19.
Kabupaten Pasuruan masih ada 87 pasien terpapar COVID-19 dan 187 orang yang masuk kategori PDP di Kabupaten Pasuruan.
Tim Liputan, CNN Indonesia.